Ya, Aldi sekarang sudah ada di studio pemirsa untuk berbagi kisahnya bersama kita semua.
Selamat pagi, Aldi. Selamat pagi, Aldi.
Selamat pagi juga Mbak Herlina, ini kakak dari Aldi ya.
Kakak ipar Aldi datang jauh-jauh dari Manado.
Tapi tentu lebih jauh lagi perjalanan Aldi kemarin selama 49 hari.
Belakangan. Iya. Waduh, tapi bagaimana keadaannya saat ini? Sehat sudah? Sehat sudah.
Sudah tidak ada rasa-rasa masih berada di tengah laut?
Ya sudah tidak ada, cuma rasa trauma masih ada.
Aldi mungkin bisa ceritakan dulu sama kita semua yang ada di sini.
Jadi awalnya Aldi bisa hanyut ya di lautan itu seperti apa?
Awalnya tuh ada angin yang kencang dengan gelombang yang besar.
Jadi itu sampai sempat tali saya putus.
Pertama tali saya putus itu masih ada komunikasi dengan teman-teman lewat HT.
Dari teman itu ada komunikasi dengan pangkalan.
Dua, dari Pangkalan Dua.
Dari bos saya itu komunikasi sama keluarga.
Jadi keluarga saya tahu saya putus itu dari bos saya.
Itu di tanggal.
Di tanggal 14 Juli.
Jadi selama Anyer itu dia.
Saya cuma komunikasi dengan teman selama satu minggu.
Dari situ sudah tidak ada lagi, saya kan sudah anyur jauh.
Jadi selama nyuruh dia.
Bahan makanan semua cuma bertahan.
Jadi kamu sudah komunikasi dengan teman-teman gitu ya selama satu minggu.
Itu tidak ada yang mencari atau bagaimana sampai akhirnya kamu malahan terus jauh ke sana?
Pertama saya hanyur itu ada yang cari saya Pangkalan Dua.
Jadi Pangkalan Dua kan cari saya dengan perahu kecil.
Ya, jadi perahu kecil itu dia mencari saya.
Lantaran takut ada gelombang yang besar dengan angin yang kuat.
Lanjutkan.
tidak lagi cari
Nggak lagi cari.
Dia takut perahunya sempat kebalik.
Jadi pada intinya tidak apa ya, hanya satu kali itu saja begitu ya, Aldi.
Punya setidaknya kesempatan untuk bisa menyelamatkan diri lebih cepat.
Nah, setelah itu hanya mengandalkan kapal-kapal yang lewat saja begitu ya kalau dari cerita.
Nah, untuk bertahan hidupnya bagaimana itu, Aldi?
Bertahan hidup di atas rakit dia cuma makan ikan terus.
Di atas rakit tuh makanannya ada apa saja selama seminggu?
Dia ada beras, rempah-rempah, bumbu-bumbu semua lengkap.
Cuma bertahan selama seminggu.
Berasnya belum dimasak kan berarti?
Ya, berasnya belum dimasak, nanti saya sendiri yang masak.
Oh, jadi di atas rakit itu benar-benar semua ya memasak.
Jadi di dalam rakit itu semuanya ada kompor.
Jadi bahan makanan tuh dibawa dari daratan semua mentah, nanti saya yang masak sendiri.
Terus sisanya itu hanya seminggu, sisanya beberapa puluh hari.
Seminggu sisanya terus.
Pernah makan ikan mentah, ikan rebus dengan ikan bakar.
Selama Anyer makanan cuma itu.
Ada alat pancingnya memang disediakan.
Di rakit itu sudah lengkap alat pancing saya sendiri.
Jadi selama Anyer tuh mancingkan terus.
Dalam 49 hari itu, Aldi, ada ini nggak?
Saya bukan berharap atau mengajak untuk.
Mengingat masa lalu ya, bukan sih.
Tapi mungkin penonton juga atau pemirsa ingin tahu apa saja yang kamu alami selama 49 hari begitu.
Itu kan di tengah laut kan tidak mudah ya.
Saya nggak bisa bayangin gimana cuacanya, dinginnya, ombak yang bisa tiba-tiba besar.
Atau juga barangkali ada yang saya bayangkan di tengah laut ada apa serangan hiu atau bagaimana begitu.
Laut dia memang.
Kalau ikan hiu dia.
Ikut di bawah rakit.
Kalau dia nyerang saya tidak ada.
Dia cuma ikut, memang banyak ikan hiu yang ikut.
Ikan besar-besar yang ikut saya.
Lampu kan kepasang toh.
Jadi dia kan ikut saya karena dia ikut cahaya lampu.
Kalau dia nyerang tidak ada.
Jadi di laut itu dia cuacanya panas.
Jadi selama Anyer itu memang banyak ikan hiu yang ikut.
Mau siang atau malam dia ikut terus.
Karena kalau malam dia ikut cahaya lampu tuh terus.
Dan kami dengar juga ini bukan kali pertama sebetulnya Aldi hanyut.
Intinya Aldi ini sudah menjalani pekerjaan ini tuh seberapa lama sih?
Dari umur saya 16 tahun.
Bekerja untuk berada di rakit itu.
Itu seperti apa sih pekerjaannya?
Pekerjaannya di rakit itu cuma nyalain lampu saja.
Malam nyalain lampu, habis itu ya tidur.
supaya ikan ikan bisa ngumpul di bawah cahaya lampu itu semua
ya ngumpul di bawah cahaya lampu itu semua
Bawah cahaya lampu.
bawah cahaya lampu gitu
Kalau ikan sudah banyak kumpul, nanti kapal yang dari daratan akan datang ambil ikan itu.
Nah, kemudian Aldi bisa diselamatkan, itu ceritanya tuh gimana tuh, Di?
Pertama bangun pagi itu pas ada kapal yang sempat langgar dekat di rakit saya.
Dekat dengan rakyat.
Jadi saya sempat minta pertolongan dari kapal itu.
Jauhnya bisa 1 mil.
Dari situ saya terus lihat, dari lihat kapal saya masuk lagi di frekuensi kapal.
Lalu saya teriak help.
Ya, pakai HT.
Oh, jadi HT-nya masih nyala tuh.
Ya, nyala terus.
Jadi kamu cari frekuensinya, lalu kamu apa namanya minta tolong.
Pertama kapal langgar cuma teriak tolong saja.
lalu dia terus
Terus.
lalu dia terus
Langgar terus jauh bisa 1 mil.
Dari situ saya masuk lagi di frekuensi, teriak help.
Oh, jadi karena kamu teriak help.
Karena mungkin itu kapal asing soalnya.
Kalau tolong tidak mengerti.
Jangan-jangan dia ya.
Jadi saya teriak help.
Itu sih pesan dari temannya yang nggak dapat sampai sekarang.
Itu pesan dari temannya Stanley itu.
Dia bilang, "Di, kalau misalkan kamu teriak tolong nggak ada yang nolong, teriak help aja gitu.
Dia sudah.
Sudah lewat 1 mil kan.
Udah lewat 1 mil.
Dia pikir ini nggak gubris, tidak tolongnya.
Terus dia keingat temannya bilang gitu.
Yang help.
Giliran dia teriak help.
Katanya kapalnya bunyi dua kali.
Beri tanda mungkin.
Beri tanah itu dua kali.
Dia balik ke rakit saya untuk ambil saya.
Iya, tapi memang ya lagi-lagi kita tidak bisa membayangkan ya.
49 hari seminggu saja nampaknya saya sudah cukup sehari saja ya.
Sudah cukup menyerang.
Yang di pikiran Aldi begitu hingga akhirnya tuh Aldi tetap saya harus bertahan hidup.
Di antah berantah mungkin saya bisa bertemu dengan kapal-kapal yang lain?
Di pikiran tuh cuma ada saya akan sampai di daratan dengan selamat, bertemu dengan orang tua.
Dan saya terus berdoa, baca Alkitab dengan nyanyi lagu rohani di atas rakit.
Jadi kamu berdoa terus setiap hari begitu ya?
Ya, dengan baca Alkitab, nyanyi lagu rohani.
Akhirnya puji Tuhan dapat pertolongan dari kapal itu.
Siapa yang paling kamu ingat tuh ketika kamu ada di tengah laut itu, Di?
Yang saya andalkan Tuhan supaya saya bisa sampai daratan dengan selamat.
Orang tua gitu sempat terlibat terlintas di pikiran kamu?
Ya, sempat.
Memang bukan cuma sempat.
Hari-hari itu ingat orang tua lagi.
Jadi ingat orang tua tuh terus nangis.
Ya pasti menyedihkan ya.
Kamu bisa membayangkan ke orang tua kamu mencarinya seperti apa begitu di kampung, di rumah?
Ya cuma bayangkan orang tua kalau nyari saya, kalau nggak temu pasti mereka nangis tuh terus.
Yang terbayang pasti itu ya.
Nah, kalau keluarga nih yang tahu kondisi keluarga saat itu kan Mbak Herlina ya ada di sana bersama keluarga itu seperti apa?
Lagi di rumah, terus dapat kabarnya tanggal 16 Juli.
Aldinya putus tanggal 14 Juli.
Jadi 2 hari setelah.
Hari setelah Aldi hanyut.
Lalu seperti apa keluarga situasinya?
Ya panik lah pastinya.
Terus papa coba hubungin bosnya.
Pokoknya orang yang berkaitan dengan Aldi itu dihubungi papa terus.
Terus apa yang terjadi itu, Mbak?
Enggak, katanya bosnya sih sementara diusahain.
Pokoknya cuma berharap dari bosnya aja.
Tapi tetap papa tiap hari telepon.
Ke atasan, ke bos itu.
Tanya terus bagaimana perkembangannya. Iya.
Apa yang terjadi di keluarga saat itu?
Mbak, waktu lagi menunggu Aldi, kabar dari Aldi gitu.
Itu kan saya membayangkan di ruang keluarga ngobrolin terus Aldi dan macam-macam gitu.
Apa yang terjadi saat itu?
Papa sama mama masih pikir gini, gimana Aldinya itu di mana nih anak ini.
Terus papa bilang kalau misalkan dia udah.
Udah ketemu, mudah-mudahan ketemu, udah nggak mau kasih naik rakit lagi, soalnya ini yang ketiga kalinya putus gitu.

Pikirnya positif terus begitu.
Mama papa sempat gini, "Duh, di mana Aldinya?"
Udah ada atau enggak gitu ya.
Tapi nggak, tetap berharap aja Aldino bisa ditemukan, bisa ada.
Sempat ini nggak keluarga terfikir menyerah dan berpikir bahwa Aldi itu sudah tidak ada begitu?
Kalau untuk menyerah sih nggak ada, Kak, tetap.
Tetap berharap Aldinya.
Tapi untuk kepikiran gini, Aldinya gimana ini ya?
Ada udah masih ada enggak gitu.
Tapi tetap ya komunikasinya hanya bisa satu ke perusahaan itu saja.
Perusahaan. Cuma.
Ke perusahaan aja sih, Kak.
Dan mendapatkan kabar dari kan KJRI itu ya di Osaka.
Itu seperti apa komunikasinya?
Itu polisi yang datang di rumah.
Mungkin dari KJRI Osaka sudah hubungi polisi terus minta nomornya mama.
Mama sama papa dikasih, tiba-tiba malamnya itu ditelepon sama KJRI Osaka.
Ditelepon dan mengabarkan bahwa Aldi sudah ada di sana.
Sudah di apa?
Nggak bilang sudah ada di sana, tapi udah ditemukan.
Tapi belum, kapalnya belum sandar ke Jepang.
Oh, masih di tengah laut begitu.
Dari atas kapal itu sudah ada komunikasi lewat telepon.
Dengan KJRI.
Kaptennya udah telepon ke KJRI.
Yang ditelepon itu siapa? Mama?
Yang ngangkat telepon siapa?
Papa yang waktu itu angkat telepon. Papa.
Tapi karena papa juga nggak, katanya mau minta berkas-berkasnya Aldi.
Minta kalau ada FB atau WA yang bisa supaya komunikasinya lancar, bisa cepat.
Terus papanya kan HP-nya kan bukan Android.
Jadi di over ke saya.
Gitu. Jadi kemudian Mbak yang Yang komunikasi langsung.
Jadi Pak KJRI-nya minta nomor WA saya, terus dia tes kontak saya dari konsulat.
KJRI Osaka mau konfirmasi berkas-berkasnya Aldi gitu.
Waktu dengar kabar bahwa Aldi sudah ditemukan tuh gimana tuh, Bu?
Senang banget, Kak. Keluarga senang.
Terus nggak nyangka aja Aldinya bisa sampai di Jepang.
Waktu itu sih yang papanya nggak jelas sih.
Papa pikir Aldinya terdampar di Jepang gitu.
Tapi ternyata nggak terdampar di Jepang.
Terdamparnya di Guam, terus yang nolongnya kapal mau menuju ke Jepang.
Di, pada saat akhirnya kamu ada yang menyelamatkan begitu ya.
Bertemu dengan manusia lain.
Untuk pertama kalinya setelah 49 hari.
Itu gimana tuh rasanya saat itu?
Karena saya pikir saya sudah akan injan daratan.
Jadi sudah naik di kapal, memang sudah pertama naik di kapal lemas badan semua.
Naik di kapal itu kan ditarik pakai tali.
Jadi sampai di kapal semua badan saya terasa lemas begitu.
Hampir jatuh sih Aldinya, Kak.
Tangannya untung kesangkut.
Kalau enggak jatuh itu di apakah sama kapal katanya kalau berani jatuh.
Tapi karena Tuhan masih sayang, tangannya kesangkut di tali tangga itu.
Kalau enggak, nggak tahu jadi apa Aldinya kelak.
Kamu masih ingat yang menyelamatkan itu siapa? Berkenalan tidak dengan?
Kaptennya gitu.
Kaptennya namanya Victor November.
Kapten kapal itu.
Sempat ngobrol tapi bahasa Inggris.
Jadi intinya banyak lah ya yang sudah dilalui.
Katanya Aldi juga turun berat badannya sampai puluhan kilo.